Informasi terbaru yang diterima redaksi CNN Indonesia.
Sebuah bangunan penangkaran burung walet di Desa Gegesik Wetan, Kabupaten Cirebon roboh.
Reruntuhan bangunan penangkaran burung walet tersebut menimpa bangunan sanggar seni yang ada di sebelahnya.
Informasi dari jurnalis Transmedia Jerry Komara di Cirebon.
Bangunan penangkaran burung walet ini dilaporkan roboh pada pukul 11 siang.
Reruntuhan bangunan menimpa Sanggar Seni Hidayah Jati yang berada di sebelahnya.
Saat kejadian, sejumlah siswa sekolah menengah pertama sedang berlatih gamelan.
Dan informasi selengkapnya sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Iful Aska, salah seorang saksi mata.
Selamat siang, Iful.
Selamat siang, Mbak Ila. Iya.
Pak Iful, bagaimana kronologis dari kejadian?
Robohnya sarang walet ini?
Kalau kejadian yang bisa dilihat dari awal sampai akhir tentunya tidak ada.
Karena memang tidak ada yang bisa memastikan kapan dan seperti apa mau jatuh.
Karena artinya sehingga tahu-tahu memang sudah jatuh di.
Di saat itu memang sedang kondisi memang lalu lalang masyarakat berada di situ.
Dan juga di dalamnya itu ada dari Sanggar Hidayat Jati sedang mengadakan latihan.
Dari SMP.
Sarang walet ini sudah berapa lama bangunan ini ada di sana?
Apakah memang sudah menahun atau kabar?
Dan mungkin dari perawatannya yang kurang.
Mungkin jadinya terlihat rapuh dan lain sebagainya.
Baik, ini roboh kemudian menimpa sanggar seni.
Di dalam sanggar seni itu sendiri, Pak, ada berapa orang yang ada di sana?
Kemudian berapa korban yang terluka?
Ataupun adakah korban yang kemudian meninggal dunia di sana?
Hilir mudik siswa dan lain sebagainya memang surplus nggak.
Nggak bisa dipastikan ada berapa orang.
Namun dari korban yang dilaporkan ke desa dan juga aparat yang menolong dan lain sebagainya.
Yang meninggal dunia saat ini 6 orang.
Dan yang 5 orang kritis.
6 orang meninggal dunia, 5 orang kritis.
Kemudian identitasnya sudah dicatat semuanya dan saat ini korban dibawa ke mana, Pak?
Korban dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Tapi untuk identitas masih simpang siur, masih terus kita update sampai sekarang.
Kalau melihat kejadian ini, kemudian siapa yang akan bertanggung jawab?
Sudahkah polisi kemudian mencari penyebab ataupun siapa pihak yang kemudian bisa bertanggung jawab?
Masih dan sedang dilakukan banyak koordinasi dan juga masih ada penelitian dan juga ada penyelidikan di sana.
Masih sangat ramai sekali.
Adakah kemungkinan bertambah korban, Pak, di sana?
Harapannya sih jangan, tapi kalau melihat kondisi yang kritis, semoga saja tidak akan bertambah lagi.
Tapi semua korban sudah dievakuasi begitu, di lokasi kejadian sudah tidak ada korban lagi?
Masih, tapi masih ramai di situ masih.
Belum semua benda-benda mungkin barangkali.
Tapi masih kalau untuk yang jiwa manusia sudah dievakuasi semua.
Kemudian antisipasi dari kepolisian saat ini seperti apa, Pak?
Dari awal juga sudah turun dari semua aparat dan dari juga masyarakat desa dan juga teman-teman yang memang karena saat ini kan sudah sangat tepat sekali informasinya sehingga bisa ke mana-mana dan langsung akhirnya datang semua dari segala arah.
Terima kasih atas laporan Anda, Bapak Iful Aska, seorang saksi mata.
Ya, dan sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Seli Gantina, PJS Bupati Cirebon.
Kita kembali ke kronologis kejadian ataupun kejadian yang menimpa sebuah sarang burung walet yang roboh begitu.
Ya, Ibu, bisa diceritakan bagaimana kronologis kejadian?
Hari ini Kabupaten Cirebon sedang mengalami musibah karena bertepatan pada pukul 10 pagi.
Tepatnya di Desa Jagapura Wetan, Kecamatan Gegesik, Kabupaten Cirebon.
Ada Sanggar Seni Hidayah Jati milik pewayangan Dalang Herman Basari mengalami musibah tertimpa reruntuhan dari sarang walet.
Kebetulan pada saat pagi hari tadi itu ada anak-anak sekolah yang melakukan kegiatan di dalam sanggar tadi.
Totalnya ada sekitar 18, tetapi pas waktu kejadian ada 11 orang yang ada di sana.
Dan kejadian tadi menyebabkan 7 orang meninggal, termasuk di dalamnya Pak Dalang Herman Basari beserta anaknya.
Dan 5 orang siswa-siswi dari SMP Negeri 1 Gegesik.
Bu Seli, jadi sudah ada 7 korban meninggal dunia begitu.
Kemudian Bu Seli, dari yang Anda ketahui, kemudian seperti apa nantinya tanggung jawab dari bangunan yang roboh ini?
Adakah kemudian yang nantinya menjadi tersangka begitu akibat robohnya atau seperti apa penyidikannya nanti?
Hari ini memang kita sedang melakukan investigasi oleh pihak Kapolres dan Kapolsek di lokasi.
Tapi memang.
Bangunan ini sudah sangat tua sekali dan himbauan kami.
Terutama saya dari Kepala Daerah selaku PLT Bupati Kabupaten Cirebon.
Bekerja sama dengan Dinas Cipta Karya.
Akan segera untuk merubuhkan sisa bangunan yang dikhawatirkan kalau kita biarkan justru akan menimpa ke tempat yang lain seperti itu.
Jadi memang hari ini kita akan coba mengevakuasi dari korban yang 11 orang yang dinyatakan tertimpa.
Baru 10 orang.
Yang baru kita evakuasi.
Satu orang masih belum ditemukan, lagi dalam posisi dievakuasi seperti itu.
Yang 7 orang meninggal dunia sudah dibawa ke rumah sakit.
Yang 3 orang sedang kita lakukan tindakan dan satu orang sudah dirujuk ke rumah sakit yang lebih besar di Rumah Sakit Gunung Jati, Kota Cirebon.
Baik, jadi menurut informasi masih ada satu orang yang belum ditemukan begitu Ibu Seli?
Ya, masih ada satu orang yang belum ditemukan dan kondisi tiga orang lain.
Yang sedang kita lakukan perawatan intensif pun dalam kondisi yang kritis.
Dan satu orang memang kita larikan karena memang fasilitas dari Rumah Sakit Arjawinangun milik pemerintah daerah tidak memungkinkan untuk dilakukan tindakan penanggulangan pertama seperti itu.
Baik, 3 orang berarti kritis saat ini ya, Ibu.
Kemudian selanjutnya akan seperti apa penanganannya, Bu, dengan koordinasi juga dengan
Akan berkoordinasi dengan kepolisian, pemerintah daerah yang pasti akan langsung menutup lokasi tadi, terutama untuk sarang burung walet yang memang sudah lama dibiarkan oleh pemiliknya, seperti itu.
Kemudian atas nama pemerintah juga kita akan coba untuk melakukan tindakan langsung dengan pihak keluarga, dan ini akan menjadi tanggung jawab pemerintah Kabupaten Cirebon untuk kedukaan dan lain-lain sebagainya, termasuk kepada pihak keluarga.

Bertanggung jawab begitu ya, Ibu?
Ya, kami akan bertanggung jawab karena memang yang menjadi korban itu adalah warga kami.
Dan musibah ini kan tidak sesuatu yang tidak kita inginkan.
Jadi memang sudah kewajiban pemerintah daerah untuk bertanggung jawab terhadap keselamatan masyarakat yang ada di wilayah.
Kabupaten Cirebon. Seperti itu. Baik, terima kasih Ibu Seli Gantina, PJS Bupati Cirebon.